Wakil Menteri Agama Republik Indonesia Zainut Tauhid Sa'adi mengklaim Arab Saudi belum memutuskan pembukaan ibadah haji tahun ini.
Pihak kerajaan masih mempersiapkan diri seiring menurunnya tren COVID-19 di Saudi.
Beliau menyampaikan bahwa kita semuanya diminta untuk sabar.
Karena pemerintah Arab Saudi juga sampai sekarang masih terus mempersiapkan segala sesuatunya.
Dan tentunya keputusan yang terbaik itu yang akan disampaikan.